Ada pula kasus lain yang saat ini sedang berjalan hukumnya di Indonesia.
Setelah penggeledahan dan penyegelan ruang kerja Ketua Komisi B DPRD Jatim yang menjadi lokasi operasi tangkap tangan,
Rumah Ketua Komisi B DPRD Jatim Muhammad Basuki dijaga polisi.
Dan jika kadernya terbukti bersalah, Partai Gerindra tidak akan memberikan bantuan hukum dan akan memecatnya dari partai.
Dua orang polisi dari Satuan Brimob Polda Jatim berjaga di rumah Ketua Komisi B DPRD Jatim Muhammad Basuki di Jalan Putat Gede Baru, Surabaya, Senin malam.
Menurut kuasa hukum Basuki Muhammad Soleh, penjagaan tersebut dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Setelah terjadinya operasi tangkap tangan di ruang pimpinan Komisi B DPRD Jawa Timur.
Meski demikian, kuasa hukum mengaku masih belum mendapatkan keterangan dari KPK.
Terkait kepastian siapa yang ditangkap KPK dalam OTT tersebut.
Kuasa hukum hanya mendapatkan informasi bahwa KPK telah melakukan OTT terhadap 5 orang.
Yakni anggota DPRD Jatim, staf anggota Dewan, serta SKPD pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Memang KPK mau menggeledah, mumpung ini ada pengacara kita yang ditunjuk oleh keluarga, tadi Pak Basuki sendiri yang telepon ke saya, kan itu kan. Tetapi KPK masih belum melakukan penggeledahan, kan itu loh. Kayaknya mereka masih menunggu keterangan dari ada 4 orang yang di OTT itu.
Sementara itu, Bendahara Partai Gerindra Jawa Timur Ahmad Hadinudin mengatakan pihaknya masih menunggu hasil rilis resmi dari KPK.
Namun, jika kadernya ada yang terbukti melakukan korupsi, Partai Gerindra tidak akan memberikan bantuan hukum.
Dan akan segera melakukan pergantian antar waktu, termasuk melakukan pemecatan keanggotaan dari partai.
Kalau seandainya hanya pilihan terburuknya memang ada dari anggota fraksi Gerindra yang betul-betul tersangkut persoalan itu.
Ya, kita tidak akan memberikan bantuan itu.
Kalau sudah urusan sama korupsi, sama narkoba sudah nggak ada toleransi.
Sebelumnya, KPK telah melakukan operasi tangkap tangan dan menyegel ruang pimpinan Komisi B DPRD Jatim.
Di Jalan Indrapura.
Surabaya pada Senin sore.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Terkait hal ini, Wakil Ketua DPRD Jawa Timur, Kusnadi mengatakan pimpinan DPRD Jawa Timur
Akan segera menggelar rapat terkait operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kepada anggota DPRD Jawa Timur.
Dan jika terbukti bersalah, partai diminta segera bersikap.
Pimpinan DPRD Provinsi Jawa Timur akan rapat untuk menyikapi hal itu.
Ini suatu apa bagi kami, ini suatu bahasanya kecolongan lah, kecolongan yang luar biasa dan kami sangat sedih kenapa itu bisa terjadi.